Ketua Mahkamah Konstitusi mengaku sudah siap secara mental dan fisik untuk menggelar sidang sengketa Pilpres.
MK juga menjamin akan bersikap independen.
Rangkaian gugatan dan sidang Pilpres sudah akan dimulai.
Besok 11 Juni akan berlangsung registrasi ulang.
Kemudian sidang pendahuluan akan dimulai 14 Juni.
Sidang putusan akan digelar selambatnya pada 28 Juni.
Untuk efektivitas waktu, sidang sengketa pemilu legislatif akan ditunda hingga 1 Juli.
Selain persiapan sidang, MK juga menyiapkan pengawalan bagi para hakim.
Pengawalan dari polisi sudah berlangsung sejak 20 Mei hingga 9 Agustus nanti.
Saya melalui adik-adik, rekan-rekan media sudah bisa memastikan dan sudah bisa meyakinkan ya, bahwa independensi itu adalah hal yang tidak bisa ditawar.
Kami tetap istiqomah siapa pun yang mau ya intervensi.
Ya mungkin ada yang ya dengan berbagai cara ya, baik moral, material dan sebagainya, itu tidak akan ada artinya bagi kami.
Kami hanya tunduk, nah ini mau dicatat, hanya tunduk pada konstitusi dan hanya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.